Saudara Richard melakukan penembakan terhadap almarhum Joshua atas perintah Saudara FS, ancaman hukuman maksimal hukuman mati.
Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 3 DPR RI pada Rabu pagi, Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo menyebut.
Selain memeriksa 52 saksi, tim sus juga telah memeriksa 4 orang saksi ahli, seperti ahli forensik dan digital forensik.
Sebanyak 122 barang bukti telah disita termasuk CCTV dan senjata api.
Berdasarkan keterangan saksi dan barang bukti, Kapolri kembali menegaskan bahwa tidak ditemukan dugaan pelecehan seksual dan baku tembak.
Kelima tersangka juga sudah diketahui perannya masing-masing. Salah satunya Putri Candrawathi yang turut memberi kesempatan pembunuhan.
Saudara Richard melakukan penembakan terhadap almarhum Joshua atas perintah saudara FS.
Di mana disaksikan oleh Ricky, Kuat, Ma'ruf, dengan juga perannya untuk ikut membantu.
Pasca penembakan, FS melakukan penembakan senjata HS milik saudara Joshua ke arah tembok.
Sementara itu, desakan kepada Kapolri untuk melakukan mutasi besar-besaran jika ada personilnya yang bekerja tidak profesional juga mengemuka.
Tentu Kapolri harus membersihkan Polri dari anasir-anasir Pak Sambo.
Ini kan yang terlihat 83, kita nggak tahu juga apakah ini juga sudah ini pemain intinya atau masih ada yang lain.
Dan kedua, menurut saya yang tidak tegak lurus sama Kapolri.
Tidak hanya dari DPR, desakan juga datang dari Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM yang meminta pihak kepolisian.
Segera menemukan ponsel milik Brigadir Yosua Hutabarat yang saat ini keberadaannya masih menjadi misteri.
Komnas HAM menilai ponsel Yosua merupakan salah satu bukti vital yang membuat kasus lebih terang benderang.
Kepolisian harus bekerja keras lagi untuk menemukan barang bukti, apalagi kemudian handphone milik Brigadir J ini kan salah satu bukti vital begitu.
Yang itu bisa menerangkan soal.
Alur komunikasinya dan juga substansi komunikasi antara Joshua dengan Vera dan juga dengan kawan-kawan yang lain.
Berdasarkan keterangan Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 3 DPR RI.
Dalam kasus pembunuhan Brigadir J, sejauh ini kepolisian telah menetapkan 5 orang sebagai tersangka.
Irjen Ferdy Sambo, Baradae, Bripka RR, asisten rumah tangga Kuat Maruf.
Serta istri Sambo, Putri Candrawati.
Empat tersangka sudah ditahan, sementara Putri masih menunggu pemeriksaan selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.